Pengurus Besar Nahdlatul Ulama melarang keras pengurus NU pusat dan daerah berpolitik praktis.
PBNU juga tidak memperbolehkan para pengurus PBNU maju sebagai capres dan cawapres di 2024.
Pernyataan ini disampaikan Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama PBNU Yahya Cholil Staquf di Gedung Negara Grahadi Surabaya pada Rabu.
Yahya tidak menampik jika beberapa pengurus PBNU masih ada yang terlibat dalam partai politik.
Namun ia tidak mempermasalahkannya asalkan hanya sebatas aktivis partai, bukan sebagai pengurus partai.
Meski melarang pengurus NU berpolitik praktis, namun Gus Yahya mempersilahkan warga NU bebas menentukan calonnya masing-masing tanpa ada intervensi dari pengurus NU.
Calonnya siapa saja itu lihat aja nanti kan semuanya sebagian besar calon-calon yang muncul akan.
Menyatakan punya hubungan dengan NU. Dan warga NU dipersilakan dengan bebas.
Artinya melarang, Gus, bagi pengurus yang PBNU.
PBNU jangan, kalau dari PBNU jangan, dari luar PBNU. Ya.
Supaya PBNU jangan sampai ada keterlibatan institusional.